Beberapa waktu belakangan muncul fenomena melakukan tes COVID-19 berupa swab test sendiri.
Dilakukan tidak dengan tenaga ahli.
Lalu sebenarnya apa saja bahaya yang bisa ditimbulkan?
Dan kita sudah bersama dengan Prof. Wiku Adisasmito yang merupakan juru bicara penanganan COVID-19 di Indonesia.
Prof, ini banyak sekali fenomena melakukan swab test sendiri, Prof.
Itu sebenarnya bahayanya seperti apa, Prof?
Sebenarnya banyak sekali bahayanya.
Pertama, virus itu kan sangat infeksius ya, berbahaya.
Jadi dengan melakukannya sendiri dan bukan profesi atau ahli kesehatan.
Maka potensi untuk tertularnya jadi tinggi.
Yang kedua, dalam melakukannya, apalagi dengan swab yang dimasukkan ke hidung misalnya.
Atau bahkan masuknya cuma sedikit juga nggak ada gunanya juga untuk mendeteksi.
Yang jelas adalah tertular.
Yang paling berbahaya adalah tertular.
Karena kita tidak pernah tahu yang sedang kita tes itu positif atau negatif.
Kalau positif tidak menggunakan alat pelindung diri, potensinya tertular sudah hampir yakin pasti.
Dan itu berbahaya.
Tapi kan faktanya sekarang ini banyak ya Prof ya, ada beberapa bahkan public figure dan juga influencer ini juga melakukan tes sendiri.
Dari Satgas, apakah kemudian nanti akan ada penindakan terhadap mereka?
Berupa teguran atau mungkin.
Justru langsung hukuman, Prof?
Jadi kalau untuk orang yang melakukan sendiri dan itu sudah kita katakan tidak boleh.
Itu sama dengan membahayakan dirinya dan orang lain.
Kalau sampai orang lain itu menderita dan nyawanya dibahayakan oleh kondisi itu.
Maka tanggung jawabnya lebih besar lagi.
Jadi jangan lakukan itu.
Karena aspek hukum atau aspek moral atau apa pun etika itu sudah pasti dilanggar seluruhnya.
Jangan melakukan itu.
Berarti nanti dari Satgas.
Kalau memang ada laporan, siap untuk mengajukan kepada pihak-pihak terkait untuk bisa ditindak ya, Prof ya?
Karena itu akan menambah kasus dalam jumlah yang banyak kalau semua melakukannya seperti itu.
Nggak boleh melakukan seperti itu.
Berarti yang harus kita lakukan sekarang adalah jika memang akan melakukan pengetesan terkait dengan COVID-19,
Bisa langsung menuju ke tempat-tempat yang sudah berlisensi ya Prof ya.
Di fasilitas kesehatan yang menggunakan alat pelindung diri yang baik dan dilakukan oleh tenaga-tenaga profesional.
Jangan lupa juga terus menerapkan protokol kesehatan.
Protokol kesehatan setiap saat harus dilakukan.
Baik, terima kasih banyak Prof Wiku.